Kenaikan harga cabai rawit terus terjadi.
Seperti di Pasar Kebonagung, Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Senin pagi.
Untuk harga cabai rawit sudah tembus di angka Rp120.000 per kilogramnya.
Sejumlah pedagang menyebut jika kenaikan itu akan terjadi terus menjelang Hari Raya Idul Adha.
Adapun penyebab kenaikan adalah pasokan dari pengepul berkurang.
Cuaca buruk seperti hujan membuat para petani gagal panen hingga menyebabkan harga cabai terus meroket.
Sebabnya ya di antara salah satunya adalah karena faktor cuaca.
Yang kedua mungkin juga karena penyakit, hama dan penyakit.
Ini gagal panen, banyak kan petani-petani sayur mayur itu banyak yang gagal panen.
Yang lainnya itu kaitannya dengan tidak meratanya pendistribusian.
Tak hanya cabai, harga bawang merah juga mengalami kenaikan yang signifikan.
Dengan harga yang sebelumnya hanya Rp35.000 per kilonya.
Sekarang naik menjadi Rp60.000 per kilogram.
Dari daerah lain.
Jelang Idul Adha, harga kebutuhan di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mengalami kenaikan signifikan hingga di atas 50%.
Minimnya pasokan dari petani membuat komoditas pertanian mengalami kenaikan harga.
Namun tingginya harga membuat omset penjualan berkurang hingga 40%.
Kira-kira kenapa, Bu, kalau kenaikannya, Bu?
Kurang pasokan dari petani.
Ini Bu susah nggak dapat?
Barang seperti ini.
Para pedagang mengaku naiknya harga sayuran berpengaruh pada penjualan termasuk modal.
Mereka harus mengeluarkan modal lebih besar sementara pembeli sedikit berkurang.
Tim Liputan CNN Indonesia.